Densus 88 anti teror Polri menyebut kelompok teroris Negara Islam Indonesia atau NI Sumbar.
Berniat menggulingkan pemerintahan Jokowi sebelum pemilu 2024.
Klaim Densus ini diragukan oleh sejumlah pihak.
Bagaimana eksistensi NII dan benarkah besar ancaman NII gulingkan pemerintahan Jokowi?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Brigjen Pol Ahmad Nur Wahid, Direktur Pencegahan dari BNPT.
Selamat malam Pak Ahmad, kabar baik?
Selamat malam, alhamdulillah sehat, Mas Reinhardt. Sehat.
Dan semoga seluruh masyarakat dan pemirsa CNN sehat semua.
Baik, amin. Terima kasih Pak Ahmad.
Ada juga Bang Al Haidar, pengamat terorisme juga.
Selamat malam Bang Haidar, apa kabar?
Alhamdulillah, selamat malam ya. Baik.
Kita mau membahas kembali setelah Densus 88 menangkap teroris NII.
Yang kemudian disebut ini ingin menggulingkan pemerintahan.
Sebenarnya saya ingin ke Pak Ahmad dulu dari BNPT, bagaimana?
Pantauan atau monitoring dari BNPT terhadap kelompok NII ini?
Apakah memang ancamannya sebegitu besarnya, Pak Ahmad?
Jadi semua jaringan terorisme atau radikal terorisme.
Sejatinya mereka adalah gerakan politik.
Dan mempolitisasi agama.
Untuk kepentingan politik kekuasaan.
Atau ingin mengambil alih kekuasaan.
Dan endingnya ingin mengganti.
Dengan ideologi ataupun sistem agama.
Menurut versi mereka.
Nah, dalam konteks ini.
Keterangan dari putra.
Yaitu Sarjono Kartosuwiryo.
Waktu di Menko Polhukam beberapa tahun yang lalu.
Di seluruh Indonesia itu.
Sekitar 2 juta.
Nah, dalam konteks
Ancaman nyata seperti itu.
Yang dibekali dengan.
Tentang tindak pidana terorisme.
Melakukan upaya pencegahan.
Yaitu yang sering disebut.
Menindak untuk selanjutnya.
Di proses hukum.
Sejauh mana ancamannya?
Sudah sangat besar.
Kelompok jaringan teror ini.
Tetapi karena agenda.
Mengambil alih kekuasaan.
Ataupun kudeta yang endingnya.
Ingin mengganti ideologi negara dan sistem negara.
Sistem ataupun ideologi agama.
Menurut versi mereka.
Maka strategi yang mereka lakukan.
Di samping strategi takiyah.
Jati diri maupun agendanya.
Juga mereka tamkin.
Mengambil alih pengaruh.
Dari semua lini.
Yang paling bahaya mereka.
Karena ideologi dasar mereka adalah takfiri.
Dengan mengkafirkan mereka yang berbeda.
Tidak hanya beda agama.
Bahkan negara ini juga dikafir-kafirkan.
Maka mereka cenderung akan mengambil.
Strategi yang namanya.
Dia akan mengkonflik.
Ataupun membuat chaos.
Seperti di kasus Poso.
Dan lain sebagainya ini.
Dan untuk NI ini kan.
Saya ke Bang Al Haidar.
Bang Al Haidar, Anda.
Kita dengar dari pernyataan Anda.
Justru Anda meragukan.
Bisa sampai menggulingkan pemerintah.
Tapi Anda mengingatkan polisi.
Dan juga harus memiliki bukti yang kuat.
Mengapa kemudian Anda berpikir seperti itu, Bang Al Haidar?
Sangat beragam ya.
Dalam pengertian bahwa NII ini terpecah menjadi
Kemudian ada yang 18 faksi.
Beberapa tahun yang lalu itu.
Yang ditangkap di.
Sumatera Barat ini faksi apa.
Kalau misalnya polisi bisa memberikan keterangan yang.
Simpel tentang faksi faksi tersebut.
Yang tertangkap itu kita bisa.
Bisa menganalisis dan bisa.
Bisa melihat lebih jauh.
Karena kebanyakan dari faksi-faksi itu ada yang filah, ada yang sabilillah.
Nah, villa itu.
Kurang lebih 4 faksi dari Fidlah itu sudah dikuasai oleh negara.
Kemudian juga dari Sabilillah juga yang cenderung kepada kekerasan itu juga sudah dikuasai oleh.
Sebagian besarnya itu sudah dikuasai oleh.
Ada faksi-faksi seperti faksi.
sensen komara kemudian ada faksi
Sen Sen Komara, kemudian ada
sensen komara kemudian ada faksi
Ada beberapa faksi yang lain juga yang mungkin tidak bisa saya sebutkan di sini.
Nama vaksinnya, bahwa itu adalah faksi-faksi yang sudah apa namanya.
Berkoordinasi dengan negara sebenarnya.
Dan kenapa itu terjadi? Karena memang seperti kasus KW9.
Dia kalau bisa menghimpun umat.
Itu dia bisa mengelola keuangan yang cukup besar.
Sebulannya itu bisa mencapai.
Jadi bayangkan saja tanpa membuat produk, tanpa membuat.
Service atau jasa, dia bisa mendapatkan dana yang cukup besar dari.
Menjual agama dengan harga yang sedikit ini.
Gitu. Jadi ini harus.
Harus kita tahu dulu.
Faksi yang mana ya?
Jadi jangan-jangan yang ditangkap oleh polisi itu adalah faksi yang juga dibuat oleh pemerintah.
maksudnya yang dulu memang dikenal repetisi dan beberapa pemerintah di sini juga akan bisa untuk membuat keuangan itu
yang dulu memang dikelola oleh
Dan biasanya para
Dia masih berkuasa.
Mengendalikan faksi-faksi ini.
Jadi kita harus tahu dulu.
Dan sering sekali.
Memang faksi-faksi ini.
Beberapa faksi yang
Sudah bekerja sama dengan pemerintah ini.
Ini bekerja sama untuk pemerintah.
Di zaman Orde Baru di bawah Ali Murtopo.
Dan kemudian juga di bawah.
Di bawah beberapa jenderal yang lainnya.
menghimpun dukungan bagi Golkar.
Pada waktu itu.
Dan kemudian juga.
Program-program pemerintah yang lain juga.
Dan itu terdiri dari.
Orang-orang bekas DI itu.
Kita harus tahu dulu.
Faksi yang mana.
Faksi-faksi tertentu yang sudah menyatakan.
Ikrar sudah mendukung.
Manipol Usdek sudah mendukung.
Orde Lama sudah mendukung Orde Baru.
Itu sebenarnya bukan.
Faksi yang murni lagi dari DI.
Jadi kalau ada DI.
Yang menyatakan bahwa.
Mereka akan menggulingkan pemerintahan.
Saya juga baru tahu.
Kalau ada vaksin yang seperti itu.
Karena setahu saya program mereka itu.
Selalu berjangka panjang.
Selain berjangka panjang itu.
Karena memang ketidakmampuan.
Mereka untuk menggalang.
Kekuatan dan merekrut.
Dalam jumlah yang besar dalam waktu yang singkat.
Tipe organisasi mereka itu.
Jadi Anda juga baru tahu kalau ada.
Faksi atau ada kelompok NII.
Yang justru ingin menggulingkan pemerintahan yang sah gitu ya, Bang Al Haidar.
Ya, dan orang NII beda.
Tidak sama dengan HTI.
Kalau HTI memang dia menggunakan.
Dia merekrut orang-orang.
Dari tentara, dari polisi, dari kejaksaan.
Dari partai politik, dari apa begitu.
Legislatif dan sebagainya.
Dan kemudian didoktrin.
Dan setelah dibaiat kemudian.
Mereka akan melakukan kudeta.
Tapi kalau NII enggak.
Programnya seperti Taliban itu.
Pasukan-pasukan kecil di daerah.
Di apa namanya?
Dan itu mereka melakukan.
Kalau nggak ada pernyataan perang.
Dari pemerintah Republik Indonesia.
Mereka belum akan melayani.
Mungkin Brigjen Paul Ahmad.
Punya informasi ini faksi yang mana yang ditangkap?
ini oleh densus delapan puluh delapan
Apakah itu faksi yang mana?
Itu masih dalam pendalaman.
Yang jelas kami Densus 88.
Polri, bersama BNPT.
Ya, mendasari pada.
Siapa pun mereka, apakah itu.
JI, JAD, NII.
Kalau unsur-unsur.
Tindak pidana terornya sudah tercukupi.
Kita akan segera melakukan.
Penindakan untuk mencegah.
Selanjutnya di proses hukum. Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Yang namanya NI itu jelas.
Ini adalah induk dari semua jaringan teror.
Yang ada di Indonesia.
ya baru sekitar tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tiga
Mengikuti perkembangan geopolitik.
Global, dalam hal ini situasi di Afghanistan.
NII ini pecah ya menjadi NII.
Di bawah dengan Mas Duki, kemudian.
Ji di bawah.
Abu Bakar Ba'asyir maupun.
Yang dalam perkembangannya GE sendiri kan.
Perpecahan, yaitu menjadi JAT.
Ya, kemudian JAT menjadi.
Jas yang lebih soft, kemudian JAD.
Jamaah Daulah dan Jamaah Khilafah.
Sementara NI ini relatif.
Kurang begitu diperhatikan sebelumnya karena apa?
Kami lebih fokus kepada JI, JAD, dan lain sebagainya.
Ternyata NII juga sering melakukan.
Isdat, sering melakukan.
Tidak hanya penggalangan dana ya.
Di dalam penindakan ini.
Benar benar mendasari pada.
Unsur-unsur alat bukti.
Bukti yang sudah tercukupi minimal dua atau tiga.
Alat bukti yang sudah tercukupi ya.
Tidak hanya sekedar baiat.
Karena yang harus kita pahami.
Ketika seseorang itu sudah.
Maka belum ada regulasi.
Misalnya mereka sudah takfiri.
Kemudian mereka sudah.
Menunjukkan sikap intoleransi terhadap
Keragaman perbedaan, kemudian mereka sudah.
Lingkungan dan perkembangan mereka sudah.
Anti pemerintahan yang sah dan lain sebagainya.
Itu belum bisa ditindak.
Tetapi ketika mereka sudah masuk.
Ya, bergabung dengan jaringan teror.
Yang ditandai dengan sumpah baiat.
Itu sudah satu alat bukti.
Kemudian mereka sudah melakukan.
Liko, pengajian-pengajian kecil.
Mengatur strategi siasat.
Dan lain sebagainya. Itu dua alat bukti.
Kemudian mereka melakukan.
Idat, ya, latihan-latihan perang.
Mempersiapkan senjata, bagaimana yang
Sudah disita di sini ada 3 senapan PCP.
Kemudian ada Kajam, ada Magazen.
Ada anak panah dan lain sebagainya.
Maka itu sudah tiga alat bukti.
Kemudian ditambah lagi mereka.
Penggalangan dana baik secara kolektif.
Maupun individu ke masing-masing.
Jamaahnya sudah empat alat bukti.
Dan lain sebagainya, dan lain sebagainya.
Artinya bahwa kami benar-benar.
Upaya penindakan hukum ini.
Penindakan untuk mencegah.
Yang selanjutnya di proses hukum.
Dan yang ketiga.
Kami juga dengan.
Langsung bisa menyentuh untuk program.
Apa namanya, menyadarkan mereka.
Bahasa kami, yaitu kembali kepada
NKRI dengan mencabut baik.
Ataupun mencabut sumpah.
Baiatnya kepada amir atau kelompoknya.
Untuk kembali bergabung kepada.
NKRI. Ini bagian daripada upaya-upaya.
Preventif, tapi dengan pendekatan.
Ada tanggapan dari Anda, Bang Al Haidar.
Yang disampaikan oleh Pak Ahmad tadi.
Memang harus diterapkan ya.
Terutama untuk mereka.
KW 9 di Indramayu.
Di Al Zaitun.
Dan itu harus di.
Diterapkan karena itu sudah.
Sudah melakukan tindakan.
Dan itu adalah NII palsu.
Memang kalau saya melihat.
Bahwa mereka membawa.
Bendera merah putih.
Dan ada lambang.
Sebenarnya itu adalah bendera NII palsu.
Bendera NII asli itu merah putih.
Di merahnya itulah yang ada.
Tanda bulan bintangnya.
Dan kalau yang
Bulan bintangnya di antara.
Merah dan putih.
Jadi kalau NIK palsu itu.
Berarti kalau nggak KW 9.
Ya Sensen Komara.
Memanggil pemimpinnya itu.
Dengan istilah presiden.
Ataupun apa begitu.
Bukan imam kalau yang aslinya.
NII yang asli itu imam.
Oke, baik Bang Haidar. Jadi Anda melihat
Anda menduga ini adalah NII yang palsu yang ditangkap ini?
Ya, NII palsu ini.
Jadi dari gambar benderanya itu.
Bendera abal-abal itu ya.
Bendera NII abal-abal.
Bendera NII asli itu indah ya.
Bagus ya, jadi ada bulan bintangnya itu.
Agak kecil dia.
Oke, ada tanggapan?
Pak Ahmad yang sampaikan Bang Al Haidar bahwa.
Ini tampaknya NII palsu.
Baik, Pak Ahmad tampaknya masih termute.
Ada tanggapan Pak Ahmad bahwa ini
TNI palsu menurut Bang Al Haidar?
Pahami bahwa perkembangan.
Jaringan teroris, mau JI.
JAD, NII itu selalu dinamis ya.
Yang harus dipahami bahwa.
Dengan teroris itu.
Pandai melakukan takiyah.
Strategi bersiasat, berkamuflase.
Apa namanya, metamorfose dalam bentuk.
Apa pun. Ya seperti contohnya.
Dulu ketika JI.
Selalu mengedepankan aspek.
Penyerangan terhadap aparat.
Penyerangan terhadap target ya.
Mengedepankan kombatan dan lain sebagainya.
Begitu dipimpin oleh.
para wijayanto di dua ribu delapan dua ribu sembilan
2008 2009.
Strategi ya.
Dia menginfiltrasi atau
Menggunakan strategi tamkin.
Demikian pula tidak menutup kemungkinan yang.
Yang selalu kita dalemi.
Ini kita dalami.
Bisa jadi NII juga merubah.
Untuk mensiasati aparat ataupun.
Atau pemerintah ya. Tetapi yang jelas.
Kami mendasari kepada aspek.
Hukum ya, kita sebagai negara demokrasi.
Supremasi hukum, maka segala sesuatunya.
Harus kita kembalikan pada hukum.
Selama itu bukti bukti atau unsur unsur.
Tindak pidana terornya.
Tercukupi, maka kita lakukan.
Oke, baik. Bang Al Haidar.
Kembali ke pertanyaan ya, sebenarnya.
Menurut Anda seberapa besar
Satu itu. Lalu yang kedua,
Anda mengatakan juga bahwa.
Ini jangan sampai kemudian.
Membangunkan mereka, membangunkan.
NII yang asli begitu.
Dampaknya apa kalau kemudian ini mencolek?
Justru NII yang lain.
Setelah adanya narasi yang.
Disampaikan oleh Densus 88 penangkapan NII.
Di Sumbar ini. Kita jawab tapi.
nanti bang haidar kita harus break kami akan segera kembali
Baik, kami lanjutkan diskusinya.
Pak Al Haidar. Jadi kembali ke pertanyaan awal.
Menurut Anda Bang Haidar, seberapa besar
Ancaman dari NII ini, apalagi kalau sampai
Mau menggulingkan pemerintahan sebelum 2024.
Bahkan menggunakan golok.
Saja kira-kira begitu.
Kekuatan dari NII sekarang ini.
Sangat lemah. Jumlah.
Mereka juga baru 1%.
Menyatakan itu 2 juta.
Dari penduduk Indonesia.
Nii itu terikat.
Rumus bahwa kalau mau.
Membuat revolusi itu minimal sudah.
Ada 1 banding 10 atau 1.
banding 50. Jadi 1 banding 2.
Atau 1 banding 10.
Kalau jumlah yang
Orang yang direkrutnya belum.
Sampai mencapai setengah.
Dari jumlah rakyat Indonesia.
Itu belum ada.
Komando untuk melakukan.
Masih lama sekali.
Rekrutmen itu. Dan kalau itu.
Rekrutmen lancar. Kalau
Kalau tidak lancar itu akan.
Akan lama lagi gitu dan target.
Mereka setahu saya 2000.
Dakwah yang semakin.
Terbuka, kemudian tidak.
Lagi sektarian, tidak lagi.
Tidak lagi berorientasi.
Tidak lagi egois begitu.
Dan juga tidak lagi.
Pseudo birokratik, tidak lagi.
Seremonial, tidak lagi.
Kerahiban ya. Banyak dari.
Pemimpin-pemimpin NII itu.
Dipanggil sebagai panggil dengan.
Panggilan rahib-rahib seperti
Umi dan sebagainya itu.
Jadi itu bukan panggilan.
Bukan panggilan kenegaraan.
Itu panggilan yang bersifat.
Potensi NII untuk
Menggulingkan pemerintahan ini.
Masih sangat kecil. Jadi.
Membuat revolusi dan bukan.
Kalau HTI strategi yang kudeta.
Kalau NII enggak.
Nii memang tidak.
Punya kemampuan untuk menyusup ke.
Ke Polri, ke Kejaksaan, ke
Legislatif, ke partai politik, karena
Mereka juga mengharamkan itu semua.
Pasca penangkapan NII yang
Di Sumatera Barat ini yang disampaikan oleh.
Densus 88 justru bisa.
Eksistensi NII yang lain yang bisa.
Justru bangkit, kira-kira begitu Bang Al Haidar?
Iya, kalau nanti ada.
Keluar dari pemimpin politik Indonesia.
Terhadap NII, maka itu dianggap sebagai
Pernyataan perang, statement of war.
Kalau sudah pernyataan.
Menyeberang, maka mereka juga akan membuat.
Perintah jihad ke semua orang.
Dan itu akan semakin chaos.
Semakin kacau. Dan
Mereka tidak akan bertanggung jawab nanti.
Kalau mengeluarkan pernyataan.
Jihad itu. Dan itu bisa.
Dilakukan oleh siapa saja.
Orang-orang yang tidak punya pekerjaan.
Dan sebagainya itu akan dikerahkan.
Tentara-tentara dengan peluru.
Dan mesiu, sementara mereka melawan.
Dengan tulang dan daging.
Mereka karena mereka nggak punya senjata.
Nah, itu yang kita khawatirkan.
Pak Ahmad, ada tanggapan dari Anda?
Ini akan memancing.
Kelompok NII yang lain.
Sebagai upaya antisipasi.
Jadi yang namanya.
Penanggulangan terorisme itu.
Dilakukan sesuai amanah.
Undang-undang secara holistik.
Hulu sampai hilir.
Hilirnya adalah law enforcement.
Adalah pencegahan.
Nah, pencegahan di sini.
Strateginya ada tiga.
Yaitu kesiapsiagaan nasional.
Tindakan-tindakan ini sebagai upaya.
Antisipasi dan mewujud.
Daripada kesiapsiagaan nasional.
Dalam konteks ini.
Adanya ketahanan nasional.
Yaitu kondisi dinamis.
Yang meliputi seluruh aspek kehidupan berbangsa.
Budaya dan pertahanan keamanan.
Yang berisi tentang.
Ketangguhan dan keuletan dalam.
Mengembangkan kekuatan untuk
Mengatasi segala ancaman, tantangan.
Hambatan gangguan baik dari dalam.
Maupun dari luar. Dalam konteks ini adalah.
Dengan ideologi lokal.
Yaitu induknya NII.
Dan transnasionalnya di situ ada.
JI yang berafiliasi dengan.
Yang berafiliasi dengan ISIS.
Mereka semua satu ideologi.
Sehingga tidak menutup kemungkinan mereka.
Juga berkolaborasi untuk menghadapi musuh.
Bersama, yaitu pemerintahan yang sah.
Yang memegang teguh pada.
UUD 45, Bhinneka Tunggal Ika.
Dan NKRI. Nah, kelompok-kelompok
Radikal dan teroris itu anti.
Terhadap konsensus nasional.
Maka ini kita lakukan sebagai wujud.
Dalam rangka antisipasi.
Sejak dini dan mengedepankan.
Yang dimungkinkan oleh Undang-Undang Nomor 5.
Tahun 2018 untuk mencegah.
Dengan diproses hukum.
Yang selanjutnya dideradikalisasi. Oke, baik. Saya kira begitu. Saya ke Pak Ahmad.
saya kira begitu
Juga ke Bang Al Haidar terakhir.
Jadi sekali lagi baik Densus.
Dan juga BNPT meyakini.
Bahwa sudah cukup alat bukti.
Terhadap penangkapan eni ini.
Dan ini bukan NII.
Palsu seperti yang disampaikan oleh.
Bang Al Haidar.
Nii asli atau palsu.
Itu nanti dibuktikan.
Yang pasti kami mendasari.
Pada alat bukti yang sudah.
Pada jaringannya, kemudian.
Ada keterangannya, ada.
Dokumen yang kita sita.
Ada barang bukti yang kita.
Kita. Nah, kemudian apakah
Ini NII palsu atau tidak.
Itu kami kembangkan.
Terus nanti akan kita.
Atau kita buktikan di pengadilan.
Sekali lagi, Bang Reinhardt, ya.
Menjadi kewaspadaan nasional.
Karena apa? Ini.
Dan gangguan terkait ideologi.
Ya kan? Karena jelas ini ideologinya.
Anti Pancasila yang mendasari.
Pada ideologi takfiri.
Politiknya jelas semua jaringan teror.
Sejatinya adalah gerakan politik untuk
Mengambil alih kekuasaan.
Bisa dengan memunculkan.
Chaos, bisa menggunakan.
Kudeta dan lain sebagainya yang.
Adalah dengan mendistorsi.
Yang endingnya ingin mengganti.
Sistem dan ideologi negara.
Dengan sistem dan ideologi agama.
Menurut versi mereka.
Jadi sekali lagi ini harus menjadi kewaspadaan.
Yang dilakukan oleh penegak hukum, Densus, BNPT.
Dan stakeholder terkait.
Lainnya harus kita dukung. Saya kira begitu.
Baik, saya ke terakhir ke Bang Al Haidar.
Jadi selain harus memperkuat alat.
Bukti. Menurut Anda setelah ini apa yang
Perlu harus dilakukan.
Baik oleh BNPT atau.
Stakeholders yang lain tadi Pak Ahmad.
Menyatakan bahwa ini.
Ada NII yang mau menggulingkan.
Lokal genius yang dimiliki.
Oleh Densus 88 untuk.
Jaringan-jaringan teroris itu.
Dan saya melihat bahwa.
Kecerdasan yang luar biasa.
JAD, JI, JAK,
MIT itu sudah sangat.
Kecil sekali dan sudah.
Tidak berdaya lagi.
Dan saya melihat bahwa.
Di luar implikasi.
Ekonomi dan implikasi yuridis.
NII ini yang memang tidak sabar.
Pernyataan perang yang.
Genderang perangnya dikumandangkan oleh.
Imam-imam mereka yang terdiri.
Dari 14 imam itu.
Indonesia menyatakan perang.
On NEE, perang.
Terhadap NII ini.
Dianggap sebagai force atau
Present war atau perang yang
Dipaksakan terhadap NII.
Jadi ini akan membuat.
Mereka lebih cenderung.
Senang karena akhirnya.
Pintu jihad dibuka lagi.
Kalau pintu jihad dibuka.
Lagi berarti mereka akan
Membuat kekacauan dan chaos di
Itu memang para.
Pemimpin politik Indonesia.
Melakukan itu dan.
Umumnya kan pemimpin politik.
Kita kan umumnya orang-orang yang tidak.
Berpendidikan yang adanya.
Di partai-partai politik yang.
Tidak pernah mendapatkan pelatihan-pelatihan.
Tentara, seperti polisi.
Kejaksaan. Kalau orang-orang
Partai politik ini kan bahkan.
Yang drop out dari kuliah.
Pun masuk ke partai politik dan
Mereka kemudian mereka inilah yang
Politik dan menentukan.
Indonesia sekarang. Karena implikasi menilai.
Implikasi yuridis saja tidak cukup, tapi implikasi politiknya itu ke depan itu sangat sangat besar. Karena ini yang kita khawatirkan. Kalau mereka memang sedang menunggu-nunggu pengumuman dari pemerintah.
Bahwa ini ada pernyataan perang.
Dan kalau ada pernyataan perang,
Itu berarti sudah berlaku jihad. Kalau sudah
Berlaku jihad, mereka menganggap.
Ini sudah dibuka kembali.
Mereka akan menjual.
Nyawa-nyawa mereka kepada Tuhan dengan.
Cara berjihad dan berperang.
Dan sampai mati begitu.
Kalau tidak terkontrol kan.
Oke, jadi implikasi yuridis.
Oke, tapi implikasi politiknya juga.
Perlu dikalkulasi oleh banyak pihak setelah ini.
Diskusi yang menarik kita akan.
Lihat nanti bagaimana pendalaman dari.
Teroris, penangkapan teroris.
Ini oleh Densus 88 kita akan.
Lihat bagaimana dinamika ke depan. Terima kasih.
Banyak diskusi yang menarik, Pak Ahmad.
Brigjen Pol Ahmad Nur Wahid, Direktur.
Pencegahan BNPT. Terima kasih banyak Bang Al Haidar.
Pengamat terorisme. Selamat malam.
PT Jasa Marga Tol Semarang Batang akan
Membuka 21 gardu tiket.
Di gerbang tol.
Kali Kangkung, Semarang. Hal ini dilakukan
Seiring rencana rekayasa one way.
Arus mudik dari Jakarta ke Jawa Tengah.
Kami akan segera kembali.